Otorita Ibu Kota Negara Nusantara secara perdana menggelar upacara peringatan Hari Kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Kepala Otorita IKN Nusantara bertindak sebagai inspektur upacara.
Peringatan Hari Kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia dilaksanakan di Jalan Sumbu Kebangsaan Barat IKN Nusantara.
Area ini tepat menghadap Istana Negara yang masih dalam proses pembangunan.
Kepala Otorita IKN Nusantara Bambang Susantono bertindak sebagai inspektur upacara.
Sementara itu, Komandan upacara adalah Kapten Infanteri Andi Supratikto yang merupakan Danramil 0913 Sepaku.
Upacara diikuti oleh TNI Polri, PUPR, Kadin, tokoh agama dan masyarakat, guru, serta perwakilan dari para pekerja.
Selain upacara, peringatan Hari Kemerdekaan juga dimeriahkan dengan pesta rakyat dan penanaman pohon di kawasan IKN Nusantara.
Tahun depan, tahun 2024, di mana Bapak Presiden sendiri nanti ya akan memimpin upacara insya Allah di sebelah sana, di depan, insya Allah ya. Aminkan di depan dari Istana Negara nanti ada plaza untuk upacara.